Di hari ketiga pencarian korban banjir bandang di Kabupaten Garut, Jawa Barat masih terus dilanjutkan.
Pencarian kini difokuskan di 7 lokasi yang menjadi titik terparah yang terdampak bencana.
Satu dari tujuh titik yang terparah dampak banjir terdapat di Kompleks Asrama TNI di Lapang Paris, Tarogong Kidul.
Di lokasi tersebut, 6 anjing pelacak dari Polisi Satwa Bahar Kampori dan 3 alat berat dikerahkan.
Untuk mencari korban yang masih tertimbun material longsor di tiga titik.
Namun tebalnya tanah dan material yang menimbun area tersebut menyulitkan anjing pelacak untuk melacak.
Hingga saat ini 27 korban tewas telah ditemukan, sementara 23 orang lainnya masih hilang.
Selain Tarogong Kidul, petugas juga melakukan pencarian korban di Cimacan, di Bayongbong, di Cibatu, Cilawu, dan juga Karangpawitan.
Jumlah korban tewas akibat banjir bandang Sungai Cimanuk Garut.
Jawa Barat terus bertambah.
Berdasarkan data DVI Polda Jawa Barat hingga Jumat pagi, jumlah korban tewas mencapai 27 orang.
Hari ketiga setelah banjir bandang, proses pencarian korban tewas terus dilakukan tim SAR.
Total jumlah korban yang tewas hingga Jumat pagi 27 orang.
Korban terakhir yang berhasil diidentifikasi bernama Endan, warga Sindangheula, Kota Garut.
Jenazah korban langsung dibawa pihak keluarga untuk dimakamkan.
Tim DVI mengakui.
Tidak mengalami kesulitan dalam proses identifikasi korban tewas.
Karena mayoritas kondisi korban masih utuh.
Sehingga pihaknya dapat lebih mudah memeriksa data primer berupa sidik jari.
Jumlah korban sampai pagi hari ini yang sudah masuk ke Rumah Sakit Guntur ada 27 jenazah.
Sudah masuk dan 27-nya sudah teridentifikasi dan sudah dibawa oleh pihak keluarga.
Itu memang kabar, tapi sampai saat ini belum masuk ke Rumah Sakit Guntur di postmortem ini.
Kami masih menunggu.
Kalau untuk kesulitan sampai saat ini belum ada.
Karena sudah terindikasi sebuah.
Semua seluruhnya sudah dibawa oleh pihak keluarga.
Hanya kami terbantu dengan data primer.
Data primer itu dari sidik jari dari Inafis.
NFP sangat membantu proses identifikasi karena itu sudah fix.
Khususnya untuk yang dewasa, karena sudah ada data terekam sebelumnya.
Hingga Jumat pagi, 23 orang masih dinyatakan hilang.
Proses pencarian masih terus dilakukan hingga radius puluhan kilometer menuju Waduk Jati Gede, Sumedang.
Deden Rahadian, Garut.
Situasi terkini di Garut sudah ada koresponden kami Albi Pratama.
Yang saat ini berada di Rumah Sakit Guntur di Garut.
Informasi terkini apa yang bisa Anda laporkan dari Rumah Sakit Guntur?
Ya, selamat sore Budi.
Untuk informasi terkini dari bencana banjir bandang yang terjadi di Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Saat ini jumlah korban yang dinyatakan meninggal dunia totalnya sudah mencapai 27 orang.
Dan yang hilang saat ini tercatat dari data BPBD dan juga BNPB.
Ada sekitar 18 orang lagi yang terdata.
Tetapi itu baru orang yang sudah dilaporkan.
Diprediksi masih ada sejumlah nama-nama atau bahkan puluhan orang lainnya yang disinyalir masih harus dicari.
Akibat banjir bandang yang terjadi.
Dan saat ini saya berada di posko DVI Polda Jawa Barat.
Yang berada di Rumah Sakit Guntur.
Di mana sampai saat ini juga belum ada lagi temuan korban ataupun jenazah yang dibawa ke Rumah Sakit Guntur ini untuk dilakukan identifikasi.
Dan Budi, saat ini saya bersama
Beberapa keluarga dari korban yang masih menunggu kepastian ataupun kejelasan kapan korban ataupun keluarga mereka bisa segera ditemukan.
Saat ini saya sudah bersama dengan salah seorang anggota keluarga dengan nama Pak Suherman.
Selamat sore Pak Suherman.
Bapak bisa diceritakan Pak, berapa banyak anggota keluarga yang menjadi korban dalam bencana ini Pak?
Ya, untuk begini.
Waktu saya kerja tidur malam nyenyak.
Itu ada telepon dari adik saya.
Kadang-kadang jam satuan lah.
Katanya itu adik saya melaporkan saudara anak kakaknya rumahnya terbawa arus banjir katanya gitu.
Nah, besok pagi saya datang ke sana ke lokasi.
Disurvei semuanya.
Ternyata ada 7 orang.
Ya, 7 orang.
Yang satu ibunya itu adik saya.
Yang itu keponakan ada berarti 6 orang.
Nah, sekarang anu yang 4 orang sudah ketemu.
Yang 3 orang lagi belum ketemu sampai sekarang gitu.
Entah ke mana dan bagaimana itu caranya gitu.
Sampai nunggu saya sampai sekarang saya tunggu terus gitu ya.
Bapak menemukan kesulitan nggak Pak untuk bekerja sama dengan para petugas untuk melakukan pencarian seperti itu?
Menemukan kendala nggak Pak atau kesulitan?
Enggak, itu enggak.
Sudah ada ditugaskan di sana itu yang mencari korban itu.
Sampai saat ini sampai belum ketemu itu.
Bapak di sini sudah dari kapan Pak menunggu dan rencananya akan sampai kapan?
Dari kemarin itu.
Kan di sini urusan sama adik saya di sini.
Tunggu sini.
Pertama yang ketemu itu ibunya dengan anaknya Santi dan Suryati.
Ketemunya di daerah Cibatu.
Ya, sekalian dari Cibatu dimakamkan.
Di daerah Cibatu.
Yang lainnya itu semua.
Tiga orang lagi yang belum itu.
Entah di mana.
Nah, kalau ada di sini mungkin di mana itu dimakamkan itu.
Belum tahu ya.
Baik Pak, terima kasih.
Semoga keluarga Bapak bisa segera ditemukan kembali ya Pak ya.
Ya Budi, itulah salah satu anggota keluarga yang sampai saat ini masih menunggu kepastian ataupun.
Anggota keluarga mereka yang saat ini masih dinyatakan hilang.
Dan kita semua berharap semoga para korban yang saat ini berjumlah 18 orang bisa segera ditemukan oleh tim SAR gabungan.
Kembali ke studio, Budi.
Baik, terima kasih Albi Pratama yang melaporkan langsung dari Rumah Sakit Guntur di Garut.